Kita beralih ke informasi mengenai kebakaran kapal motor Zahro.
Hingga hari ke-6, pencarian korban kapal motor Zahro Express yang terbakar.
Baru satu korban meninggal yang ditemukan.
Personil gabungan dari Badan SAR Nasional, TNI, Angkatan Laut,
Kepolisian Perairan, Kesatuan Penjagaan Laut dan Pantai.
Termasuk 20 penyelam masih dikerahkan di tempat.
Maksud kami di empat area pencarian.
Data dari Posko Basarnas di Pelabuhan Muara Angke,
Menunjukkan masih ada 16 penumpang lagi yang belum ditemukan.
Satu hari sebelum berakhirnya standar operasi pencarian korban.
Pada hari ketujuh, area pencarian diperluas dari 151 nautical mil laut.
Menjadi 240 nautical mil laut ke arah timur.
Mengikuti arus air laut.
Pada Kamis, KRI Sanca milik TNI yang beroperasi di area 2 pencarian.
Hanya menemukan rompi penyelamat atau life vest.
Yang diduga berasal dari kapal motor Zahro Express.
Temuannya berupa swempes saja.
Untuk lokasinya di sebelah tenggara Pulau Damar.
Kemungkinan itu karena hanyut, karena terbawa arus.
Jadi kita tetap akan melakukan pencarian hari ini.
Termasuk semua unsur dikerahkan.
Baik dari Angkatan Laut, Basarnas, maupun dari instansi lain.